Pemirsa, para pendengar dan para pembaca sekalian di seluruh Indonesia.
Serta tentu saja yang saya sayangi, saya banggakan.
Kita semua banggakan teman-teman media yang hadir sejak sore tadi.
Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan hasil dari sidang isbat penetapan Syawal 1445 Hijriah yang baru saja diakhiri.
Pada hari ini Kementerian Agama telah menyelenggarakan sidang isbat untuk menetapkan awal bulan Syawal.
Serta Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Hadir dalam sidang isbat tadi Ketua Komisi 8 DPR RI, Pak Dr. Ashabul Kahfi, jauh-jauh dari Makassar ini beliau.
Datang bersama kita Ketua atau pimpinan Majelis Ulama Indonesia.
Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Asrorun Niam Soleh. Ini saya 3 tahun baru didampingi beliau sekali ini.
Ini ulama intelektual muda yang kita punya. Pejabat Eselon 1 dan Eselon 2 Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam.
Para pimpinan Ormas Islam atau tadi yang mewakili juga hadir.
Para ahli ilmu falak dan astronomi dari perguruan tinggi keagamaan Islam.
Ada dari perwakilan BMKG, perwakilan dari BRIN.
Dari Boska ITB, perwakilan dari Badan Informasi Geospasial.
Serta Planetarium Jakarta, dan tentu juga anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama.
Dalam penentuan awal bulan Komariah kita tahu terutama bulan yang di dalamnya terdapat ibadah.
Dan hari raya besar Islam yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Negara memfasilitasi dengan menyelenggarakan sidang isbat.
Sidang isbat ini sarana untuk bermusyawarah dan sekaligus menjadi titik temu bagi umat.
Jika ada perbedaan-perbedaan dalam penentuan tanggal-tanggal yang tadi saya sebutkan.
Juga bentuk ikhtiar agar umat Islam memiliki ruang dialog dan bertukar pikiran.
Dalam menentukan kapan mulai melaksanakan ibadah dan berhari raya.
Perlu diketahui bahwa penentuan awal bulan Komariah merupakan ranah.
Ijtihad yang membutuhkan paling tidak tiga disiplin ilmu sekaligus.
Yaitu ilmu falak atau yang kita kenal dengan ilmu astronomi.
Dan ilmu ijtihad atau usul fikih dan tentu ilmu fikih itu sendiri.
Ditambah lagi karena penentuan Hari Raya Idul Fitri merupakan keputusan yang menyangkut banyak pihak.
Baik pemerintah, dunia usaha, maupun masyarakat pada umumnya.
Maka keterlibatan pemerintah menjadi mutlak diperlukan.
Rangkaian acara sidang isbat tadi diawali dengan seminar posisi hilal.
Yang disampaikan oleh Pak Cecep Nurwendaya MSI, beliau ini anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama.
Dan di dalam paparannya tadi, beliau menyampaikan bahwa posisi hilal pada hari ini.
Sudah memenuhi kriteria Imkanur Rukyat Mabims.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.